Front yang ketiga adalah hujan lokal yang terjadi di Jakarta.
Tiga front ini akan kita hadapi dengan tiga prinsip.
Dan harapannya ini akan bisa menggerakkan seluruh unsur masyarakat.
Target operasi kita adalah menghindari, satu, menghindari tidak ada korban jiwa.
Yang kedua adalah target untuk bisa surut.
Permukaan air genangan 6 jam sesudah hujan selesai.
Atau 6 jam sesudah permukaan air sungai kembali ke posisi normal.